Semuanya sudah kita rencanakan.
Kok sepi amat?
Ini amat jadi ojek.
Harus nunggu yang nggak pasti.
Gak usah beli motor.
Lo kan masih sehat.
Masih muda, masih kuat.
Lu jalan kaki aja kenapa?
Kasih duitnya sama gue.
Jangan diminta dong, Nya.
Bang Imron kan mau ngojek.
Ntar gue punya duit lagi dia.
Laginya buat apaan sih?
Di depan gue ditungguin sama Yuni.
Gue mau pergi ke toko emas.
Udah cepetan.
Hanya kepada Engkau hanya meminta.
Waktu hilang dan terbuang.
Andai bisa perbaiki.
Tapi waktu tak menanti.
La haula wala.
Gimana Bang keadaannya?
Udah baikan.
Saya lihat abang berdoanya.
Lagi ada hajat, Bang.
Lagi kepengen banget punya motor, Bang.
Buat ngojek gitu, Bang.
Saya cuma minta sama Allah, Bang.
Habis sama siapa lagi kalau bukan sama Allah.
Itu motor, Bang.
Hadiah dari jamaah saya, Bang.
Katanya jamaah saya.
Kasian lihat motor saya butut.
Padahal rumah saya dekat sini, Bang.
Dan pekerjaan saya.
Cuma mengajar ngaji setiap hari.
Jadi saya rasa.
Untuk menggunakan itu motor, Bang.
Saya sebenarnya masih belum mengerti, Bang.
Tapi kan itu motor pemberian.
Pemberian orang hadiah buat abang.
Bukan buat saya, Bang.
Mendatangkan motor itu.
Memang untuk abang.
Jadi abang silakan pakai.
Serius mau ngasih motor buat saya, Bang?
Beneran abang mau ngasih motor buat saya?
Saya harus setor berapa bang setiap bulannya bang?
Jangan setor ke saya.
Store ke kotak amal itu, Bang.
Dan abang jujur.
Abang bener-bener berhati malaikat, Bang.
Ayah siap menerima amanah ini, Bang.
Dan satu lagi, Bang Imron.
Jangan lupa bersyukur.
Karena Allah mencintai hamba-hambanya yang pandai bersyukur.
Insya Allah, Bang.
STNK-nya ada di dalam jok motor.
Saya doakan semoga Bang Imron cepat dapat pekerjaan.
Makasih banyak, Bang ya.
Kembali mengajar ngaji.
masih x funktion lah
Ya Allah. Terima
Kasih banyak ya Allah.
Telah mengabulkan.
Doa-doa.
Ya Allah. Engkau Maha Baik.
Ngapain dia di sini?
Dihajar Bang Imron nya. Apa?
Kurang ajar banget tuh orang.
Bukan ayah aja yang dihajar kayak gininya.
Tapi Bang Imron udah berani ngacak-ngacak acara.
Bener-bener kebangetan dia tuh orang ya. Liatin aja.
Kalau sampai ketemu sama gue,
Tangan gue dari kemarin-kemarin gatel udah pengen ngajar dia.
Lu diam aja. Ya.
Semuanya sudah kita rencanakan. Berhasil kan?
Kok sepi amat?
Ini amat jadi ojek, harus nunggu yang nggak pasti.
Wih, anak baru lo.
Ya.
Lu belum narik lo dari tadi? Belum ada penumpang?
Belum nih, Bang. Nggak tahu pada ke mana nih, sepi banget dari tadi.
Sabar aja, Ron.
Kadang gue juga kayak gitu, tapi lu gak usah khawatir.
Yang namanya rezeki gak bakal pernah ketuker. Pada akhirnya.
Iya sih, Bang. Saya juga percaya sama itu, Bang.
Ada 4 tahunan mah.
Tadinya mau gue bikin pangkalan militer.
Jadi pangkalan ojek.
Abang bisa aja.
Naik gratis, turun bayar.
Kalau nggak bayar nanti kita nggak punya penghasilan, Bang.
Bukannya apa-apa, kalau gue balik nih, naik bayar, turun gratis.
Ntar pada nggak naik-naik.
Dalam mencari nafkah.
Pasrahin aja diri lo sama Allah.
Allah akan lindungin lu ntar.
Ada apa sih, Bang?
Kok gelisah banget tidurnya?
Gue lagi banyak pikiran.
Kalau kayak begini terus.
Setiap ada uang masuk ke warung.
Pasti diambil sama adek lu si Nurdin.
Belum lagi nyak lo.
Padahal kan pemasukan warung dikit banget.
Lagian kalau kita negor si Nurdin,
Pastinya juga ngebelain dia.
Kan Udin mah gak pernah salah di mata Nya.
Ya kalau masalah itu mah gue tahu, Nis.
Tapi sih gue yakin lah.
Pasti ada jalan keluarnya.
Dan gue yakin banget.
Kalau Allah pasti akan kasih jalan yang terbaik buat kita.
Kalau abang pikirin terus.
Bisa pecah nih pala.
Ngapain sih malam-malam kemari?
Udah lah bang, gak usah pura-pura deh bang.
Udah mau akhir bulan nih.
Buset dah, Din.
Akhir bulan masih 3 hari lagi.
Lu gak punya aturan banget sih? Hah?
Biasa kan juga gue bayar sama si Imron.
Kenapa sekarang lu yang minta?
Kalau lu nggak balik sekarang,
Silakan angkat semua barang-barang yang segambreng itu.
Dan pergi dari sini.